Begini teman-teman, saya sebagai anggota Kompolnas menegaskan bahwa dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon itu,
Kan sudah ada putusan pengadilan yang telah berkekuatan tetap. Jadi itu yang harus kita
Romani. Vonisnya terhadap 8 pelaku itu sudah dijalani. Ada yang usia anak sudah menjalani masa hukumannya dan sudah bebas karena divonis 8 tahun.
Yang sisanya 7 orang lain, 7 pelaku lain itu, 7 terpidana itu sedang menjalani proses pidananya.
Yang itu divonis seumur hidup.
Yang kedua, terkait dengan yang dianggap belum tuntas karena masih ada 3 tersangka.
Lainnya yang itu belum ditemukan, yang saat ini menjadi daftar pencarian orang.
Kami sebagai pengawas eksternal mendorong Polda agar
Segera, sungguh-sungguh, sesuai dengan prosedur dan SOP untuk bisa menemukan dan menangkap.
Agar ketidakpastian ada hal-hal yang selama ini terkesan seolah-olah ditutup-tutupi agar segera bisa dituntaskan.
Yang ketiga, adapun apa yang dimaksud kuasa hukum terpidana pada saat ini seolah-olah ada yang unprosedural.
Tentu ini kita dorong Polda sepatutnya bisa merespon.